Menyebutkan fenomena gerhana bulan pada 31 Januari bukan hanya sebagai supermoon.
Melainkan super blue blood moon alias gerhana bulan merah darah.
Dalam penjelasan yang NASA unggah di laman YouTube-nya.
Supermoon terjadi ketika posisi orbit bulan, yakni perigee, berada di titik yang paling dekat dengan bumi.
Disebut dengan blue moon karena ini merupakan full moon kedua dalam satu bulan.
Super Blue Moon ini akan melintasi bayangan bumi dan akan kita dapat gerhana bulan total.
Tidak selesai sampai di situ. Ketika bulan berada di bayangan bumi,
Warnanya akan terlihat seperti kemerah-merahan.
Ini yang dikenal dengan Blood Moon, karena saat itu warna bulan seperti merah darah.
Dan berikut ini kami tampilkan.
Berbagai dokumentasi fenomena gerhana bulan total dari beberapa penjuru dunia.